Komisi Pemberantasan Korupsi menggelar konferensi pers terkait tentang perkembangan penyidikan sejumlah kasus korupsi.
Saya langsung mengajak Anda untuk ke gedung KPK Jakarta untuk mendengarkan konferensi pers di KPK.
DPRD Kabupaten Kebumen, AP Sekda Kabupaten Kebumen, BSA pihak swasta, dan HTY pihak swasta.
Lima orang pertama ini sudah divonis di Pengadilan Tipikor Semarang.
Dan satu orang yang sedang dalam proses penyidikan saat ini adalah tersangka DL, anggota Komisi A DPRD Kabupaten Kebumen.
Hari ini pemeriksaan masih dilakukan di kantor BPKP di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Perkara ini bermula dari operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK pada pertengahan Oktober tahun 2016 lalu di Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah.
Pada saat itu tim KPK mengamankan sejumlah.
Sejumlah pihak dan barang bukti yang diamankan saat itu adalah sekitar 70 juta rupiah dari HTY dan BSA.
Jadi ini adalah salah satu contoh dari banyak perkara yang kita tangani ketika operasi tangkap tangan dilakukan.
Barang bukti yang diamankan bisa saja nilainya puluhan juta rupiah atau ratusan juta rupiah.
Namun kami menemukan bukti-bukti baru yang cukup kuat sehingga membuka penyidikan baru.
Ada dugaan penerimaan lain yang jauh lebih besar terkait dengan sejumlah proyek yang ada di Kabupaten Kebumen saat itu.
Latar belakang penanganan perkara, kasus ini ditangani terkait dengan pelaksanaan anggaran Kabupaten Kebumen tahun 2000.
Pada saat itu diduga setelah kepala daerah terpilih dan dilantik sebagai bupati.
Myf diduga kemudian mengumpulkan sejumlah konten.
Kontraktor yang merupakan rekanan.
Lengkap di Kebumen.
Dan diduga membagi-bagikan proyek pengadaan barang dan jasa.
Ada kerjasama juga yang diduga dilakukan bersama pihak-pihak yang pernah menjadi tim sukses sebelumnya.
Dari proyek-proyek tersebut, Bupati diduga menerima sejumlah.
proyek yang dibagi bagikan antara latar belakang
Proyek yang dibagi-bagikan antara lain.

Yang bersumber dari dana alokasi khusus atau DAK.
Infrastruktur APBN tahun 2016 sebesar sekitar 100 miliar.
Inilah sejumlah proyek yang diduga didistribusikan pada saat itu.
Satu kepada KML proyek pembangunan RSUD, Rumah Sakit Umum Daerah.
Prembun sebesar Rp36 miliar.
Kemudian kepada HA dan grup Trada.
Proyek senilai
Dan kontraktor-kontraktor lainnya sekitar Rp20 miliar.
Diduga fee yang sudah disepakati dalam sejumlah proyek tersebut adalah.
Tersangka MYF sendiri diduga menerima sejumlah fee proyek tersebut.
Dengan total setidaknya Rp2,3 miliar.
Tersangka HA yang merupakan rekan dari MYF.
Dan juga kontraktor di Pemkab Kebumen.
Sebelumnya adalah anggota tim ses Bupati Kebumen.
Dan diduga juga bertugas atau melakukan pekerjaan.
Menerima dan mengelola sejumlah fee proyek tersebut.
Kami mengingatkan sekali lagi.
Relasi-relasi antara tim sukses.
Calon kepala daerah.
Jangan sampai kemudian mempengaruhi kebijakan kebijakan.
Kebijakan apalagi bekerja sama dengan kepala daerah ketika sudah menjabat.
Dalam kasus ini kita menemukan dugaan bahwa relasi tersebut masih terjadi.
Bahkan bekerja sama dalam pembagian sejumlah fee proyek.
Setelah kepala daerah tersebut menjabat.
Dalam momen saat ini ketika akan dilaksanakan pilkada serentak.
Upaya-upaya untuk melakukan politik yang bersih.
dan memastikan tidak ada kaitan

kami mengingatkan sekali lagi
Antara.
Pendanaan politik.
Kerjasama tim sukses untuk kemudian bisa mengerjakan proyek-proyek.
Dan melakukan korupsi pada proyek-proyek setelah menjabat.
Itu tidak terulang kembali.
KPK sudah cukup banyak menangani kepala daerah.
Dan kami harap dari aspek pencegahan ini bisa menjadi pedoman.
Dan menjadi pembelajaran untuk semua calon kepala daerah saat ini.
Itu yang bisa disampaikan untuk konferensi pers.
Terkait dengan pengumuman tersangka.
Di Kebumen.
Saya sampaikan juga beberapa materi update pemeriksaan hari ini.
Jadi hari ini kita agendakan pemeriksaan terhadap 9 orang saksi.
Dalam 4 perkara yang diproses di tingkat penyidikan.
Ada tiga saksi yang tidak hadir dalam kasus TPPU.

Nanti pemeriksaan akan dijadwalkan ulang.
Satu, Hani Kristianto.
Kemudian Sonia Grania Wibisono.
Yang ketiga Rivando.
Kami akan menjadwalkan ulang.
Untuk jadwalnya nanti akan disampaikan lebih lanjut.

kami akan menjadwalkan ulang
Terkait dengan proses penanganan perkara di Kabupaten Hulu.
Hari ini dilakukan perpanjangan penahanan selama 40 hari ke depan.
Untuk 4 orang tersangka.
Perpanjangan penahanan dilakukan mulai tanggal 25 Januari 2018.
Sampai dengan 5 Maret 2000.
Untuk empat orang tersangka.
Direktur PT Menara Agung Pusaka.
Bupati Kabupaten Hulu.
Direktur Utama PT Putra Karma Raya.
Direktur Utama PT Sugriwa Agung.
Kemudian untuk kasus di Kebumen dengan tersangka DL.
Hari ini dilakukan pemeriksaan sebanyak 7 orang saksi.
Saksi-saksi yang diperiksa adalah dari unsur anggota DPRD Kabupaten Kebumen tahun 2006.
Dari Komisi A, Komisi B, Komisi C, dan Komisi D.
Dalam proses pemeriksaan tersebut.
Ini salah satu tersangka yang diproses terkait dengan kasus di Kebumen.
Dalam proses pemeriksaan tersebut.
Penyidik memperdalam dan mengkonfirmasi kembali.
Apa saja yang dibicarakan pada proses pembahasan.
APBD Kabupaten Kebumen.
Tahun 2017 yang lalu, termasuk juga apakah ada atau tidak pembicaraan-pembicaraan terkait dengan.
Dengan aliran dana di sana. Itu yang bisa disampaikan, silakan kalau ada pertanyaan. Silakan Mbak Santi.
Ada dua pertanyaan.
Yang pertama sebelumnya.
Pemerintah daerah Kebumen menyampaikan.
Bupati sendiri itu sudah disclaimer.
Uang yang dia terima itu.
Gratifikasi terkait dengan jabatannya.
Beliau masih menjabat sebagai pengusaha.
Tanggapan dari pihak KPK apa?
Kemudian yang kedua terkait dengan.
Digali oleh penyidik.
Apakah penyidik ingin menggali?
Yang terjadi pada tanggal.
Saya mungkin pernah menanyakan ini ke Mas Febri.
Tapi saya tanyakan kembali bahwa.
Apakah artinya terbuka kemungkinan?
tersangka dalam kasus
Tersangka dalam kasus tindakan obstruction of justice yang sudah membuat dua orang lainnya ditahan. Terima kasih.
Mbak Santi.
Silakan saja ya.
Kalau tersangka kemudian.
Membantah atau menyangkal bahwa uang-uang.
Yang diduga pernah diterima tersebut.
Kami tentu punya.
Teknik dan punya.
Strategi untuk memastikan.
Dugaan penerimaan uang tersebut.
Apakah diterima terkait dengan
Diterima dalam konteks.
Jadi waktu penerimaannya kapan.
Dan kaitannya dengan jabatan.
Itu bisa dibuktikan lebih lanjut.
Dan kalau bantahan itu kemudian.
Disampaikan akan lebih baik.
Itu disampaikan langsung nanti pada proses pemeriksaan.
Kalau ada bukti-bukti pendukung.
Yang akan disampaikan akan lebih baik.
Jadi KPK tidak akan bergantung pada bantahan tersebut.
Karena kami sudah punya bukti yang kuat.
Bukti permulaan yang cukup.
Sebelum menetapkan tiga orang ini.
Kemudian terkait dengan.
Untuk tersangka FY.
Dalam kasus dugaan perbuatan.
Merintangi penyidikan perkara.
Tentu saja kita menggali yang paling.
Apa yang terjadi pada
Sekitar tanggal
15 atau 16 ya pada saat itu.
Nah, di sisi lain.
Fy dan BST.
Itu diduga merintangi penanganan.
Dalam konteks agar.
Sn saat itu yang sudah menjadi tersangka.
Atau tidak diperiksa oleh.
KPK. Tentu itu kita gali.
Juga sejauh mana pengetahuan.
Dan juga termasuk.
Sejak kapan menjadi
Itu juga menjadi salah satu bagian penting.
Yang perlu kita klarifikasi.
Terkait dengan apakah terbuka.
Kemungkinan bagi SN menjadi tersangka.
Saya kira saat ini kita periksa sebagai saksi.
Untuk pasal 21 ini.
Kita proses dua orang terlebih dahulu.
Kita belum menemukan.
Dugaan pihak lain yang juga menjadi pelaku.
Tapi proses kan masih berjalan.
Penyidikan masih berjalan, nanti kita.
Lihat perkembangannya di penyidikan ini.
Ataupun di proses persidangan nantinya.
Suapnya itu dari kapan sih, Bang?
nah itu kan tadi kan dua tiga m itu
itu hanya suap saja
apa sudah termasuk notifikasi
3M itu hanya.
Suap saja apa.
Sudah termasuk gratifikasi.
Ee.
Ini kan tadi disebutkan.
Orang-orang yang berkaitan dengan suap dan gratifikasi Bupati Kebumen itu adalah.
Tim sukses, Bang.
Suap dan gratifikasi yang diterima oleh sang bupati ini.
Sudah direncanakan jauh-jauh hari sebelum menjadi bupati.
Atau udah direncanakan?
Ketika menjabat sebagai bupati.
Jatah lo apa.
Jatah gue apa.
terima kasih bang
Terima kasih, Bang.
Oke, terima kasih Mas Indra.
Suapnya dari

Sebenarnya beberapa fakta sudah muncul juga di persidangan.

Persidangan terhadap 5 orang yang diproses sebelumnya.
Yang diduga membahas terkait dengan sejumlah proyek.

Pertemuan-pertemuan itu.
Ketika tersangka menjabat.
Jadi itulah yang kita telusuri lebih lanjut.
ketika tersangka menjabat
Saat ini kita menemukan.
Dugaan penerimaan itu adalah.
Setidak-tidaknya dua

Total penerimaan yang setidaknya sudah confirm.
Diduga sudah diterima oleh.
Yang bersangkutan sampai dengan hari ini.
kemungkinan adanya penerimaan penerimaan
Adanya penerimaan-penerimaan lain yang kita dalami.

Berkaitan dengan proyek-proyek lainnya.
Karena diduga kan ada fee proyek.
Itu juga salah satu hal yang kita cermati.
Untuk dugaan penerimaan gratifikasi.

Rentang selama yang bersangkutan menjabat.
Ini hal yang sama ketika kita menerapkan.
Pasal 12B besar.
Untuk sejumlah kepala daerah lainnya.
Yang sudah kita proses sebelumnya.
Pertanyaan yang kedua.
Terkait dengan apakah.
Suap sudah direncanakan.
Maksudnya ketika mencalonkan ini ya.
Sebagai kepala daerah.
Proses yang saat ini.
Kita dalami adalah.
Mulai dari ketika setelah kepala daerah. Ya, itu dia tadi sejumlah kasus yang sedang ditangani oleh
Keuangan negara bisa mencapai 2,3 miliar rupiah.
Di sini Febri Diansyah, juru bicara KPK, mengingatkan agar relasi yang terjalin antara kepala daerah dengan tim sukses yang menyukseskannya pada pilkada ini.
Tidak terjalin lagi pada saat penyusunan APBD atau anggaran belanja pemerintah daerah.
Kemudian untuk kasus-kasus lainnya tadi Febri Diansyah juga mengatakan soal pemeriksaan terhadap 9 orang saksi untuk 4 perkara.
Di mana tiga saksi tidak hadir, ini terkait dengan tindak pidana pencucian uang atau TPPU.
Dan kemudian juga Febri Diansyah menginformasikan tentang proses penanganan perkara di Kabupaten Ulu Sungai Tengah.
Yang dilakukan penambahan penahanan untuk 4 orang dan untuk tersangka DON, ALA dan juga Fauzan Irfani.
Kemudian juga tadi juru bicara KPK Febri Diansyah juga menginformasikan tentang bagaimana kelanjutan proses terhadap pemeriksaan kasus Setia Novanto kali ini.
Fredrich Yunadi dan juga dokter di Rumah Sakit Medika Permata Hijau yang diduga menghalangi pemeriksaan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.